Sebagai sebuah keinginan tidak berarti setiap keinginan bahkan seorang presiden pun menjadi keputusan.
Karena kan keinginan presiden tentu diperhadapkan kepada peraturan.
Bagaimana undang-undang menyikapi sebuah keinginan bahkan seorang presiden sekalipun.
Pak Yusril sebagai seorang pakar tata negara tentu memiliki pandangan.
Yang dengan pandangan yang disampaikan kepada presiden itu, presiden merasa teryakinkan.
Nah, setelah itu tentu Presiden memerintahkan atau kemudian meminta kepada Pak Yusril untuk menindaklanjuti.
Tetapi pada saat yang sama kan ada pakar-pakar tata negara yang lain, ada pejabat-pejabat negara yang lain juga dimintai pandangan oleh presiden.
Dan ternyata memberikan pandangan yang juga tidak selalu seragam dengan Prof Yusril.
Kita nggak usah berbicara tentang pejabat.
Pak Mahfud saja yang mantan ketua Mahkamah Konstitusi berbeda pandangan dengan Prof Yusril dalam kaitan dengan ini.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.